kau punya gimana
Pengelola Tol Cikampek Palimanan atau Cipali PT Lintas Marga Sedaya
Akan menambah pembatas jalan di ruas tol Cipali.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi resiko kecelakaan yang terjadi.
Sebelumnya kecelakaan beruntun terjadi di ruas tol Cipali.
Dan menyebabkan 12 orang tewas.
Sejak Tol Cipali atau Cikopo Palimanan dibuka pada tahun 2015 lalu,
Jalur bebas hambatan ini mampu mengurai kepadatan penumpukan kendaraan lintas kota.
Di jalur Pantura, terutama di musim arus mudik Lebaran.
Namun terlepas dari hal itu, Tol Cipali dalam kurun waktu beberapa tahun sejak dibuka
Tercatat memiliki riwayat kecelakaan maut yang cukup tinggi.
Yang terakhir, kecelakaan antara bus safari yang menghantam dua minibus lainnya.
Di jalur yang berlawanan, mengakibatkan 12 korban jiwa melayang.
Dan puluhan lainnya luka-luka.
Terkait dengan kejadian laka kemarin.
Kita sudah mempersiapkan beberapa perbaikan yang bisa kita lakukan.
Pertama adalah kita akan menambah pengamanan khususnya wire rope.
Untuk tahun ini kita akan lakukan penambahan 10 km di lokasi-lokasi yang rawan kecelakaan.
Atau istilahnya blank spot.
Itu akan kita tambah wire rope, kemudian pemasangan guardrail juga di tengah.
Yang mungkin nanti akan kita tambahkan.
Menurut pengelola, di Tol Cipali terdapat
Istilah blank spot atau zona rawan kecelakaan dari kilometer 73 hingga 100.
Salah satu yang menjadi sorotan adalah median pembatas jalur.
Dari sisi regulasi untuk memasang median tengah itu.
Dengan separator yang di beberapa jalan tol bersifat movable barrier ya, concrete barrier.
Itu belum ada satu regulasi.
Itu sebenarnya kita rencanakan untuk perluasan penambahan lajur.
Yang mengarah ke tengah.
Sehingga nanti sekarang ini masing-masing jalur ada dua lajur.
Nanti akan kalau kita tambah sesuai dengan pertumbuhan lalu lintas.
Akan kita tambahkan satu lajur lagi dan itu menggunakan yang di tengah median tadi.
Tol Cipali memiliki indeks kecelakaan yang berbeda tiap tahun sejak pertama kali dibuka.
Di tahun 2015 ada 120 kasus kecelakaan.
Tahun 2016 100 kasus.
Tahun 2017 naik menjadi 110 kasus.
Dan di tahun 2018 turun menjadi 7.
Beberapa lintasan tadi memiliki jalur yang bergelombang dan memberikan goncangan pada kemudi.
Jadi kalau pengemudinya tidak hati-hati dan kaget ataupun ngantuk,
Bisa saja membuang lajur kemudi ke kiri dan kanan.
Yang artinya berbahaya jika melintasi medan jalan yang saat ini.
Tol Cipali tidak mempunyai batas jalan permanen seperti yang kejadian.
Laka maut Senin dini hari tersebut yang mengakibatkan 12 jiwa.
Bus melintasi jalan dan masuk ke arah sebaliknya.
Arta Wimaditya, Helmi.